Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Bandung Kamis petang.
Kembali menggelar sidang kasus dugaan korupsi pengadaan lahan terbuka hijau.
RTH Kota Bandung dengan terdakwa Dadang Suganda.
Sidang dengan agenda pembelaan tersebut.
Kuasa hukum terdakwa membacakan pledoi setebal 900 halaman.
Terdakwa menceritakan bahwa dirinya hanya sebagai pihak swasta.
Yang menyediakan lahan yang dibeli pemerintah Kota Bandung.
Menanggapi pembelaan tersebut,
Jaksa penuntut KPK akan menanggapinya melalui replik.
Itu kan memang hak daripada terdakwa dan penasihat hukum pembelaan.
Nanti akan kami tanggapi di dalam replik atau tanggapan kami terhadap.
Pembelaan yang diajukan oleh masyarakat tersebut.
Amar tuntutan jaksa penuntut umum KPK dinilai terdakwa.
Tidak sesuai dengan fakta di persidangan.
Namun terdakwa akan mematuhi segala proses hukum.
Semoga mudah-mudahan Majelis Hakim memutuskan bebas untuk saya.
sesuai dengan haknya
Yang terjadi di fakta persidangan.
Kasus dugaan tindak pidana korupsi pengadaan lahan terbuka hijau.
RTH Kota Bandung terjadi pada 2012 lalu.
Di mana pemerintah Kota Bandung membeli tanah sebesar 69 miliar rupiah.
Dalam perkara ini, KPK telah menjatuhkan hukuman penjara.
Terhadap pejabat negara dan anggota DPRD Kota Bandung.
Tony Oktora, Bandung.